Informasi berikutnya masih seputar hewan.
Ada seekor penyu jantan seberat 95 kg namanya Hunter.
Akhirnya sampai di pusat rehabilitasi di Key West Aquarium, Florida, Amerika Serikat.
Penyu jantan berjenis loggerhead atau tempayan itu rencananya akan dirawat selama 2 tahun.
Sebelum akhirnya dilepasliarkan ke hutan, ke lautan maksud kami.
Hunter adalah seekor penyu tempayan yang berhasil diselamatkan oleh tim penyelamat di perairan Florida.
Umurnya 35 tahun dan berjenis kelamin jantan.
Penyu jantan menjadi sangat langka.
Akibat pemanasan global, telur penyu yang menetas kebanyakan ini lahirnya sebagai betina. Iya.
Dan pihak Key West Aquarium berharap bisa melakukan pengembangbiakan penyu melalui Hunter.
Usia seekor penyu bisa mencapai 67 tahun atau lebih dan pada usia 17 hingga 33 tahun.
Ini adalah usia yang matang untuk bereproduksi.